Katanya kemarin udah baikan.
Sekarang masih berantem?
Bubur kacangnya enak pisan.
Bisa aja Pak Odi.
Cep Bobby mah tetap punya rasa hormat.
Pada orang tua.
Sampai gede nanti.
Tidak seperti si Tisna.
Assalamualaikum, Pak Sopian.
Eh, Bang Harun.
Ini ada sedikit kue.
Terima kasih ya.
Maaf, kemarin gak jadi pesan.
Bukan karena nggak mau atau dipengaruhin orang.
Tapi dananya tidak memadai.
Kalau gitu kita pamit pulang ya Pak Sofian.
sampai jumpa lagi
Atau nggak ingin menyenangkan bapak saya.
Selama bapak saya di sini.
Pengeluaran saya dobel.
Tapi penghasilan saya tetap.
Iya juga sih, Tis.
Tapi lu udah ngomong belum sama bapak lu?
Biar lu sama bapak lu gak selek kayak.
Saya mau pinjam uang.
Buat ongkos naik angkot sama kereta api.
Tapi akhir-akhir ini.
Dagang saya sepi.
Pas-pasan buat kebutuhan sehari-harinya Surti dan ongkos sekolahnya Bobby.
Siang hari makan nasi lemak.
Kamu yang tempoh hari siapa emak?
Laki tinggi, tegap.
Itu teman sekolah saya, Pak Haji.
Calon bapak barunya Tati.
Bu, mau makan.
lu sekarang masih berantem

undang undang aja maaru
Berantem.
bu ke ciap depan
Tis, lo masih marahan bapak lo? Ntar kalau dia nyasar lagi, semua orang dah yang ribet.
Iya, buruan Tis, telepon bapak lu. Kagak baik marah sama orang tua.
Salam. Murot. Di gua ada semak-semak. Tadi gua habis dari rumah emak. Terus? Ipin makan.
Permen Upin makan ati. Lu tahu orangnya kemarin? Kata emak, bakal bapak barunya si Tati.
Dimatiin. Nah, lu kan apa gue bilang?
Jak, kamu punya nomor telepon Babe? Ada.
Lu denger ya kata gua. Lu jadi anak kagak boleh berantem sama bapak lu.
Udah cepet dah lo minta maaf. Kalau kagak gua habisin lu.
Saya mau cari bapak saya dulu. Ini, Pok.
Tadi yang nelpon siapa, Be?
Kok Babe marah-marahin Tisna?
Gua kepancing emosi.
Babe lagi emosi. Kenapa, Be?
Eh, lu mau bikin gua panas lagi?
Apa?
ibu kan udah baik kan sama mbak issa
Sama Mbak Isah.
Udah baikan apa baru dapat pesanan?
Pak Haji, maaf. Ini juga kalau tidak merepotkan, boleh nggak saya mau minta tolong?

Pasti saya tolong.
Begini, Pak Haji, saya kan mau pulang. Lama-lama di sini juga jadi.
lama lama disini juga jadi